Kala hati mencari tambatan lewat aplikasi kencan.
Aplikasi kencan seperti Tinder atau Bumble dan lain-lain.
Menjadi sebuah kemudahan yang sengaja dibuat untuk memenuhi dorongan manusia.
Dalam mendapatkan kebutuhannya termasuk pasangan.
Nah, karena kemudahan itu pengguna aplikasi kencan harus waspada.
Karena kebutuhan yang dipenuhi oleh pengguna lain bisa jadi bukanlah romansa.
Melainkan imajinasi semata.
Kita bahas hal ini bersama dengan pakarnya.
Bergabung bersama saya malam ini melalui sambungan Zoom.
Kabar baik juga.
Udah nonton berarti ya The Tinder Swindler ini?
Sudah dong, sudah nonton.
Jadi kalau dari pandangan matchmaker nih, skala 1 sampai 10.
Seberapa banyak sih orang-orang yang mungkin mirip-mirip dengan Simon Leviev?
Beredar di aplikasi kencan online.
Banyak banget ternyata.
Malah sebenarnya banyak.
Untuk orang-orang yang seperti itu di online.
Karena kan kita nggak bisa kontrol sebenarnya yang ada di online itu siapa.
Dengan sebanyak itu akhirnya kembali lagi ke usernya.
Apa yang harus user ketahui ketika match dengan orang orang yang punya modus penipuan?
Tipsnya mungkin waspada di dating app.
Ya, satu hal dulu.
Sebenarnya yang harus diketahui, kita masuk dating apps itu tujuannya adalah untuk apa?
Untuk mencari serious relationship.
Ataukah memang untuk fun fun fun fun aja gitu.
Kalau memang mau nyari fun ya silahkan go ahead.
Tapi harus tahu juga nih batasannya sampai mana.
Apalagi kalau misalnya memang kita harus memberikan informasi pribadi.
Seperti yang ada di film itu kan juga ada family juga ya. Ada.
Jadi mesti hati-hati juga.
Dan kalau misalnya ternyata mereka sudah mulai minta untuk berhubungan dengan duit.
Berhubungan dengan uang gitu ya.
Itu mesti hati-hati kalau sudah berurusan dengan uang.
Intinya adalah jangan memberikan privacy, data-data privacy di online.
Tapi kalau udah menyangkut soal emosional.
Ini kan kayaknya modusnya juga secara emosi begitu.
Korbannya akhirnya kena dengan si pelaku.
Sudah secara emosional akhirnya memberikan data itu gimana dong?
Ya, mau nggak mau makanya dari awal sebelumnya harus dilihat dulu.
Dari awal sebelum dekat.
Sebelum dekat kan.
Contohnya kalau misalnya dalam film tersebut itu kan.
Dianya udah ketemu langsung.
Mintanya adalah di hotel.
Intinya adalah ketika orang yang memang mencari yang serius untuk relationship gitu ya.
Bukan hanya casual dating.
Mereka tidak akan
Terutama laki-laki ya.
Mereka tidak akan meminta si perempuannya untuk datang ke hotel di mana tempat dia menginap.
Jadi tandanya bisa dilihat sebenarnya sign-nya dari situ juga.
Kalau misalnya ternyata kenapa nggak ketemu di tengah?
Atau mungkin di tempat yang lain. Jangan.
Di tempatnya dia menginap.
Sementara kan di film itu.
Perempuannya yang ke tempatnya si laki-laki.
Jadi hal-hal yang begitu harus dihindarin.
Udah gitu juga kan di film itu juga dikasih tahu kalau nextnya dia.
Akan ada business trip.
Untuk naik private jet gitu ya.
Nah, kalau misalnya memang pria yang mencari serious relationship.
Mereka nggak akan langsung jump ke sana gitu.
Kecuali memang cuman for fun aja.
Buat yang para perempuan pun juga mesti hati-hati, yang dilihat itu adalah.
Apakah sudah terbuai dengan yang material thing?
Dengan foto di private jet gitu ya.
Atau profesinya gitu.
Atau apa sih sebenarnya yang dicari?
Jadi harus tahu dulu sebenarnya.
Jadi lihat red signs-nya dari awal seperti apa ya.
Kalau udah terlihat ada red signs.
Mundur begitu perlahan.
Saya sempat baca beberapa komentar di lini masa soal.
Hal yang mungkin agak sulit diterima akal sehat gitu.
Yang pertama adalah.
Kemudian ada seorang miliuner lajang.
Ada di Tinder.
Orang dengan tingkat kekayaan tertentu emang nggak menggunakan dating app ya untuk nyari jodoh?
Buat orang-orang yang mereka di certain level.
Kayak misalnya businessman banget yang mereka memang.
Mereka biasanya nggak suka di online.
Kalaupun memang misalnya ada kayaknya dari satu.
110 ribu kayaknya ada.
Bukan berarti tidak ada.
Benar nggak tuh orangnya seperti itu?
Tinder Swindlernya sendiri pun juga editan foto juga kan.
Mesti hati-hati.
Salah satu korban di film itu juga mengatakan.
Dia tuh expertnya Tinder lah.
Ada ribuan match setelah sekian lama menggunakan aplikasi ini.
Tapi nyatanya sampai film itu dibuat.
Dirinya masih lajang.
Statusnya masih lajang.
Artinya nggak ada jaminan berarti ya?
Besarnya jumlah match.
Dengan besar kemungkinan bertemu dengan tambatan hati.
Nggak ada jaminan sama sekali.
Di online dating pun juga tidak ada jaminan.
Kalau misalnya ternyata match-nya banyak.
Tapi kenapa kok nggak match match dan ternyata masih single?
Berarti kan harus refleksi ke diri sendiri juga gitu.
Dari ribuan match.
Kok nggak ada yang jadi relationship misalnya gitu.
Kok nggak jadi pacaran gitu.
Tapi cuman masih dating dating dating casual.
Mungkinnya pun juga dia nggak tahu sebenarnya yang.
Jadi sebenarnya nggak ada garansi juga.
Mau banyak match.
Atau cuman match-nya cuma satu.
Ada yang memang mereka match cuma lima.
Tapi mereka jadi gitu.
Jadi seaktif apa sih sebenarnya swipe left, right?
Jadi ketika pun sebanyak apa pun.
Kadang-kadang juga di ghosting mungkin ya.
Banyak orang itu di chat.
Habis itu nggak dibalas lagi gitu ya.
Hati-hati sih sebenarnya.
Harus hati-hati lagi.
Kapan waktu yang tepat atau momen yang tepat ketika memang.
Kan ada perpesanan sendiri ya.
Ada fitur perpesanan sendiri.
Kemudian ada yang beberapa pindah ke
Perpesanan instan pribadi.
Kapan waktu yang tepat untuk.
Oke, kita pindah ke perpesanan pribadi.
Ketika mulai sudah aktif untuk ngobrol.
Dan ngerasa kayaknya memang udah oke gitu ya.
Nggak apa-apa pindah untuk ke private message.
WhatsApp atau share nomor pribadi.
Telepon gitu ya.
Tapi itu mungkin mulai mendekati.
Ketika kita memang mau ketemu.
Kalau memang mau pingin jaga-jaga.
Banyak sih sebagian orang.
Mereka kan paling gampang sekarang.
ya udah deh pindah ke whatsapp
Misalnya gitu untuk ngobrol.
Toh juga WhatsApp kalaupun terjadi apa-apa.
Bisa diblok ya.
Tapi selagi tidak memberikan informasi pribadi.
Yang berhubungan dengan bank account.
Alamat rumah, family, gitu-gitu.
Dijaga dulu aja.
Sampai memang kalau misalnya.
Udah ketemu beberapa kali.
Dan memang sudah yakin banget.
Cek dulu sebenarnya benar atau enggak gitu.
Background check sekarang gampang banget ya.
Tapi gini, sejumlah orang menganggap.
Nyari temen, nyari jodoh lewat dating app.
Itu hal yang mungkin dianggap negatif.
Sampai-sampai nggak sedikit loh ternyata.
Yang harus diam diam atau nggak memberitahukan.
Kepada orang lain, orang terdekat mereka.
Kenapa sih Zola?
Padahal berbagi informasi kan penting.
Untuk mencegah hal-hal yang tidak diinginkan.
Iya, banyak sih sebenarnya.
Sebagian orang masih melihat.
Kalau misalnya online dating.
Atau hire matchmaker.
Kayak misalnya ke aku gitu ya.
Itu sesuatu tabu.
It sounds desperate gitu.
Padahal kan sebenarnya enggak.
Kita tuh kan kayak online dating.
Atau aku misalnya offline dating.
Itu kan sebenarnya tools.
Untuk para single ketemu dengan single-single yang lainnya.
Sebenarnya it's okay.
Nggak ada masalah sama sekali.
Asalkan tahu limitnya.
Set boundaries-nya juga.
Jangan di-share apa-apa.
Yang related ke pribadi.
Kecuali yang memang udah totally tahu.
Orangnya siapa, safe banget gitu ya.
Udah kenal baru. Tapi.
Sebagian mereka masih berpikir untuk online.
Kayaknya enggak deh.
Kayaknya banyak orang di sana yang nggak jelas gitu.
Bukan berarti semua yang di online itu nggak jelas.
Banyak kok mereka yang memang nyari serious relationship.
Cuman ya butuh usaha aja sih.
Usaha lebih untuk screening gitu.
Nah, usaha itu juga harus dilakukan ketika tadi background check.
Karena tidak cuma penipuan.
Ada juga predator banyak di aplikasi kencan kita tahu.
Nah, kalau sudah terjebak.
Sudah masuk dalam buaian buaya dan lain-lain gitu.
Gimana cara untuk menarik diri dari hal tersebut?
Apakah tinggal delete terus selesai atau seperti apa?
Balik lagi nih.
Seberapa intens dan emosionalnya itu udah attach gitu ya.
Satu hal juga itu kan berarti ada di bayang-bayangan.
Imaginary-nya dia, ekspektasinya adalah kalau misalnya si.
Contohnya kayak di film tersebut deh.
Dia masih berharap kalau kayaknya ini bukan deh.
Kayaknya dia nggak begitu gitu.
Jadi harus logikanya pun juga harus jalan.
Apakah sih sebenarnya yang mau dicari itu beneran orangnya?
Atau potensialnya tadi gitu.
Kalau memang mau nyari orangnya as a personnya.
Itu kan mesti dilihat dulu detailnya seperti apa.
Tapi yang dilihat kan kebanyakan adalah potensialnya tadi.
Nah, si potensialnya itu tuh yang sebenarnya harus dilanjutkan.
Sebenarnya mau dicari tuh.
Balik lagi ke kitanya.
Yang mau dicari itu sebenarnya seperti apa.
Jadi kencani Future partner misalnya gitu.
Jadi kencani potensial mereka atau kencan.
Baik, terima kasih banyak.
Ini seru banget kalau ngomongin aplikasi kencan.
Kayaknya relate juga nih sama anak-anak muda zaman sekarang.
Kalau melihat lini masa soal Tinder Swindler.
Mereka langsung curhat juga nih soal aplikasi-aplikasi ini.
Paling tidak semua perempuan khususnya harus berhati hati.
Waspada lagi, background check tadi kata Zola.
Sudah banyak sekali caranya sekarang.
Ya.
Iya, banyak tinggal di Google gitu.
Sekarang mereka banyak yang pakai LinkedIn juga.
karena kalau linkedin mungkin mereka berpikir kayaknya nggak mungkin gitu
Itu banyak kejadian juga sebenarnya.
Oke, mesti lebih waspada jadi detektif pada saat itu.
Zola Yoana, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.